Informasi terkini seputar arus balik di Stasiun Senen juga Brebes Timur dan Cikampek.
Kini kita bergabung dengan ada Fani Imaniar, kemudian juga ada Trevi Pradipta dan Mumtaza Catra Diningrat.
Kita ke Stasiun Senen terlebih dahulu.
Halo Fani, selamat siang.
Tampaknya jumlah penumpang dari berbagai daerah akan mengalami lonjakan hari ini.
Apakah Anda sudah bisa memantaunya pun merasakan sudah semakin banyak penumpang yang berkumpul di sana?
Sendiri memang arus balik ini tidak terjadi untuk tidak hanya bagi para penumpang yang menggunakan kereta api yang akan kembali ke Jakarta, tetapi juga yang keluar dari Jakarta atau berangkat dari Stasiun Senen ini menuju ke kampung halamannya masing-masing yang berada di luar Jakarta. Di mana para penumpang ini adalah yang melakukan mudik atau juga berlebaran justru di ibu kota Jakarta.
Untuk datanya sendiri untuk PT KAI sendiri memang memprediksi bahwa puncak dari arus kembali ini akan terjadi sejak malam tadi sampai dengan hari ini, tepatnya untuk Minggu malam.
Di mana kemarin atau hari kedua setelah Lebaran sendiri tercatat pengguna kereta api dalam arus balik ini adalah sebanyak lebih dari 22.000 orang.
Jumlah ini meningkat dari hari sebelumnya yang tercatat sekitar 21 ribu orang.
Dan untuk hari ini saja per jam 10 waktu Indonesia Barat, jumlah penumpang yang turun di stasiun Senen ini saja sudah berjumlah lebih dari 13.000 orang.
Di mana jumlah ini akan meningkat dua kali lipat sampai dengan Minggu malam.
Maka dari PT KAI sendiri memprediksi bahwa jumlah penumpang yang turun di Stasiun Senen ini untuk kembali pulang di kota Jakarta adalah lebih dari dua kali lipat dari jumlah 20, lebih dari dua kali lipat maksud kami dari jumlah 13.000 orang.
Menjadi sekitar 26.000 orang.
Untuk sementara dari
Pihak stasiun sendiri memang menghimbau warga, terutama untuk yang menggunakan kereta api dan juga turun di stasiun Senen ini, untuk memperhatikan beberapa faktor demi antara lainnya kenyamanan dan juga keamanan bagi sesama pengguna kereta api lainnya.
Di mana yang pertama bahwa mengingat di sini di stasiun Senen ini sudah diberlakukan oleh sistem boarding, yang mana untuk para penumpang ini diharapkan baru mengantri saat keretanya dipanggil.
Dan diharapkan juga para pengantar yang akan mengantar para penumpang ini naik ke kereta juga menunggu di tempat-tempat yang tidak mengganggu para penumpang.
Penumpang ini mengantri di sistem boarding tersebut seperti di tempat-tempat makan atau juga di luar dari stasiun.
Kemudian untuk menghindari macet di depan area drop off ini, para penumpang juga diharapkan untuk menggunakan kendaraan umum dan juga mempersiapkan barang-barang yang akan diturunkan dari kendaraan mereka masing-masing agar tidak mengganggu durasi dari orang mengantri masuk ke Stasiun Senen.
Ya, Fani, terima kasih.
Dan kini kita bergeser ke Brebes.
Ini merupakan salah satu titik yang fenomenal untuk mudik tahun ini.
Saya akan update bagaimana untuk arus.
Balik, apakah di sana juga ada potensi kemacetan panjang seperti yang terjadi ketika arus mudik beberapa waktu yang lalu?
Baik, selamat siang Hera.
Pada saat ini saya sedang berada di pertigaan Brebes Timur.
Di hari libur terakhir ini, arus mudik menuju Tegal masih terpantau padat.
Sementara itu arus balik menuju Jakarta, Cirebon, dan sekitarnya bersifat situasional.
Pada satu jam yang lalu, arus balik menuju Jakarta, Cirebon dan sekitarnya terpantau lenggang.
Namun sekarang bisa dilihat di belakang saya cukup padat.
Namun demikian sistem kontraflow sudah diberlakukan semenjak pagi dari pihak kepolisian.
Saya juga tadi mendapat kabar ada beberapa kunjungan yang dilakukan oleh Wakapolri, Komjen Pol Budi Gunawan.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Dan juga Pusat Bidang Penanggulangan Bencana Palang Merah Indonesia.
Letjen TNI Purnawirawan Sumarso yang berkunjung ke daerah Brebes Timur ini.
Ya, Trevi, apakah ada informasi terbaru?
Mungkin solusi dalam jangka pendek yang akan dilakukan pemerintah.
Belajar dari kemacetan lebih dari 30 km pada saat arus balik yang lalu.
Untuk arus mudik maksud saya, untuk arus balik kali ini.
Apakah ada solusi tertentu dari pihak pengelola untuk jalan tol utamanya di Brebes ini?
Sampai pada saat ini solusi yang dilakukan oleh pemerintah adalah dengan tetap menawarkan pintu masuk tol.
Dengan cepat dan membagikannya di sekitar pintu tol.
Dan juga memperlakukan sistem kontraflow yang juga bersifat situasional.
Tergantung jumlah volume kendaraan yang ada pada jam-jam tertentu.
Namun sekarang sistem kontraflow kembali diberlakukan untuk arus balik menuju Jakarta, Cirebon, dan sekitarnya.
Karena pada saat ini arus balik menuju Jakarta, Cirebon dan sekitarnya sudah mulai terpantau padat kembali.
Ya, Trevi, terima kasih.
Kini kami juga bergeser ke Cikampek, ada Mumtazah di sana.
Kita update bagaimana arus lalu lintas.
Di wilayah Cikampek.
Ya, Hera, kalau Anda lihat di belakang saya,
Saat ini sudah mulai terjadi antrian yang cukup panjang menuju ke gerbang tol Cikarang Utama.
Dari arah Cikampek menuju ke Jakarta.
Saya menghitung di sini setidaknya ada antrian 50-an kendaraan ke belakang.
Sepanjang kurang lebih 400 meter.
Menuju ke arah gerbang tol Cikarang Utama.
Di sini telah dibuka setidaknya ada 24 loket.
Yang dibuka untuk melayani para pemudik.
Bahkan untuk pemudik yang melalui gerbang tol otomatis juga boleh melakukan pembayaran secara tunai.
Karena GTO saat ini telah diberlakukan menjadi gerbang tol hybrid begitu.
Sehingga bisa membayar dengan e-money ataupun menggunakan uang tunai.
Dan saat ini setelah gerbang tol Cikarang Utama.
Kondisi arus lalu lintas masih cukup lancar.
Dengan kondisi ramai lancar.
Kecepatan kurang lebih 50 km per jamnya untuk para pengemudi.
Menuju ke sejumlah kawasan.
Baik melalui tol Jagorawi, tol Jakarta.
Tangerang ataupun tol dalam kota.
Dan sejumlah titik kemacetan yang terjadi di sepanjang tol Cikampek ini.
Terutamanya adalah di titik kilometer 60.
Yang merupakan titik pertemuan antara tol Cipali dan juga tol Purbalenyi.
Menuju ke arah tol Cikampek menuju ke Jakarta, Hera.
Karena kita ketahui bahwa dari tol Cipali ada dua jalur.
Dari tol Purbaleunyi ada pun juga dua jalur.
Memasuki kawasan tol Cikampek menjadi tiga jalur.
Sehingga terjadi bottleneck ataupun penyempitan jalan.
Yang kemudian sempat menyebabkan antrian hingga 8 km.
Untuk mengantisipasi hal tersebut,
Pihak Jasa Marga telah melakukan kontraflow sejak pukul 10.30 pagi.
Sepanjang 28 km dari kilometer 69 menuju ke kilometer 40.
Dan selain itu juga bagi para pengendara.
Juga dihimbau untuk melakukan antisipasi sendiri.
Dengan keluar di gerbang tol Cikarang Barat 4.
Lalu kemudian masuk kembali menuju ke arah Jakarta melalui Cikarang Barat.
Untuk mengantisipasi adanya kepadatan yang mungkin saja terjadi.
Di sepanjang tol Cikampek menuju ke arah Jakarta.
Memasuki gerbang tol Cikarang Utama 1 ini, Hera.
Dan juga sebelumnya juga dinyatakan bahwa jika nantinya gerbang tol Cikarang Utama ini
Mengalami antrian hingga lebih dari 5 km.
Nantinya gerbang tol ini pun juga akan memberikan tarif secara gratis.
Sehingga nantinya akan memudahkan para pengendara untuk melalui gerbang tol ini.
Dan juga merilekskan kendaraan kepadatan yang terjadi di kawasan ini.
Dan diperkirakan bahwa hari ini akan terjadi puncak arus balik.
Dengan jumlah kendaraan diprediksi mencapai 100.
Dan kemarin pada hari Sabtu diprediksi kurang lebih 104 ribu kendaraan.
Telah menuju ke Jakarta di arus balik kali ini, Hera.
Karena libur nasional sudah akan usai hari ini.
Maka pasti puncaknya hari ini.
Dan yang gratis pasti konsumen suka.
Terima kasih Mumtazah atas laporannya.
Dan sebelumnya tadi ada Fani Maniar dan Trevi Pradipta.
Terima kasih rekan-rekan dan selamat bertugas.